Selamat pagi, Bos.
Sepertinya hari ini wajah bos ceria sekali.
Gua lagi senang hari ini.
Kalau saya boleh tahu, ada apa ya, Bos?
Tadi gua melihat Ani berantem sama si Surya.
Oh, jadi gini.
Selama aku nggak ada.
Maksud kamu apa sih?
Udah jelas-jelas kamu ketahuan selingkuh.
Mas aja pura-pura nggak tahu.
Kamu tega ya?
Nuduh aku selingkuh.
Lu ngapain senyum-senyum?
Gue nggak senyum kali.
Gue dari tadi mingkem.
ga ada pokoknya
Aku belum selesai ngomong, Ani.
Aku butuh penjelasan dari kamu.
Kamu kenapa sih hianatin aku?
Kalau enggak, kamu kenapa jalan sama si hitam itu?
Namanya Pur, bukan si Item.
Iya, sipur yang hitam.
Ah, pokoknya aku nggak mau tahu.
Aku nggak suka sama dia, titik.
Aku sama Mas Pur tuh cuma temen, Surya.
Teman tapi mesra, gitu.
Ya udah, kalau kamu nggak percaya, pergi sana.
Kamu ngusir aku?
Jawab, Ani, kamu ngusir aku?
Aku tadi udah ngangguk, Surya.
Oke, sorry, aku nggak lihat.
itu kamu maka di sini surya
Bye.
kau terpencil ditongkak fakta buatan maka sebenarnya carbonshelf siapa
lu harus berhenti' sih pas ikan itu
Hari ini gue lagi bahagia banget.
Ani sama Surya berantem di depan gue.
Terus apa hubungannya sama kamu, cuy?
Eh John, kalau Ani sama Surya berantem,
Berarti peluang gue untuk mendapatkan Ani itu lebih besar dong.
Pur, orang pacaran berantem itu udah biasa.
Kadang jadi bumbu pemanis buat orang pacaran berantem itu.
Bener kata Ojak, Pur. Seperti kata.
Mendingan lu nanya sama bapak lu.
Jangan suka nyakitin cewek.
Jangan jadi cowok cemen.
Apa kamu, Pur?
Secemen-cemennya saya masih cemenan kamu.
Baru saja terjadi drama komedi paling lucu tahun ini.
CK CK CK cekakak.
Terima.
Makasih.
polak itu pas ya
Selamat pagi, Bos.
Sepertinya hari ini wajah bos ceria sekali.
Gua lagi senang hari ini.
Kalau saya boleh tahu, ada apa ya, Bos?
Tadi gua melihat Ani berantem sama si Surya.
Kalau menurut saya, jika ada orang yang berantem harusnya dipisahkan, Bos.
Tidak, Bos. Saya menasihati diri sendiri.
Gua udah lama kagak ngehukum lo.
Jewer kuping lo.
Mbak Rika. Mbak Rika.
Jadi Kakak Surya.
Nuduh kakak Ani selingkuh sama kakak Pur.
Terus kakak Ani udah bilang sama kakak Surya.
Kalau kakak Ani sama kakak Pur itu cuma temenan.
Tapi ya kakak Surya nggak percaya.
Terus malah nuduh kakak Ani sama kakak Pur.
Temen tapi mesra.
terus malah nuduh kakak pur